Di Karawang, Jawa Barat, 32 kendaraan biro travel gelap yang mengangkut ratusan penumpang disita Satlantas Polres Karawang.
Mobil yang terjaring berjenis minibus, Elf, dan bus 3/4.
Kendaraan ini biasa beroperasi pada malam hari hingga menjelang subuh.
Kendaraan datang dari Jakarta menuju Jawa Timur dan Jawa Tengah.
Penumpang yang akan menuju Jawa Barat dikenai tarif Rp500.000, sedangkan menuju Jawa Timur dan Jawa Tengah Rp900.000.
Dari 250 penumpang, sebagian diarahkan menuju Terminal Klari dan yang lain dijemput keluarga mereka.